Aparatur Sipil Negara alias ASN Kota Surabaya kini memiliki kewajiban baru.
Untuk mencegah penularan COVID-19, Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini,
Mengeluarkan surat edaran bagi ASN di seluruh organisasi perangkat daerah pemerintah Kota Surabaya.
Yang mewajibkan ASN mengganti pakaian saat berada di kantor.
Kewajiban ini tertuang dalam surat edaran yang ditandatangani oleh Wali Kota Surabaya.
Kebijakan ini ditetapkan berdasarkan hasil analisis Satgas Pencegahan dan Penanganan COVID-19 Surabaya.
Tentang adanya beberapa kejadian positif COVID-19 dalam OPD Pemkot Surabaya.
Harapan apa? Kita kan tidak tahu karena kan pandemi virus ini kan menurut para ahli juga bisa beredar melalui aerob udara.
Nah, atas dasar itulah itu sebagai langkah antisipasi saja.
Kita saling menjaga.
Kewajiban mengganti pakaian tersebut tidak dipermasalahkan oleh ASN di Pemkot Surabaya.
Demi mencegah penularan COVID-19.
Sangat antusias sekali.
Karena untuk mencegah penyebaran COVID.
Karena di jalan kan kita kan nggak tahu.
Kena virus atau kena apa pun kita nggak tahu.
Selain mengganti pakaian, dalam surat edaran ini dinyatakan ASN Pemkot Surabaya wajib masuk bilik disinfektan. ASN
Diwajibkan mencuci tangan sebelum masuk kantor. Wahyu Pratama Putra.